Saudara, seorang polisi dari Satuan Lalu Lintas Polresta Manado, Sulawesi Utara.
Ditemukan tewas di dalam mobil di kawasan perumahan Mampang Prapatan 4, Jakarta Selatan.
Istri polisi yang ditemukan tewas dengan luka tembak di kepala di dalam mobil.
Di kawasan Mampang Prapatan 4, Jakarta Selatan.
Masih syok, saudara, dan terpukul atas kematian suaminya.
Menurut istri korban, suaminya masih melakukan kontak dengan dirinya.
Sesaat sebelum dikabarkan meninggal.
Dirinya pun mengaku tidak percaya dengan kematian suaminya yang diduga bunuh diri.
Udah nyaman dia.
Pihak Polresta Manado telah menurunkan tim untuk melakukan koordinasi.
Dengan Polres Metro Jakarta Selatan dalam penyelidikan lebih dalam.
Mengenai penyebab kematian Brigadir RAT.
Menurut Humas Polresta Manado, korban meminta izin ke Jakarta untuk mengunjungi kerabatnya.
Kami menurunkan tim berkoordinasi dengan Polres Metro Jakarta Selatan.
Untuk memperdalam penyebab kejadian yang terjadi terhadap anggota kami.
Almarhum ke Jakarta kebetulan saat mengunjungi kerabatnya di Kelurahan Mampang Prapatan.
Di Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Sementara itu Kapolda Sulawesi Utara Irjen Yudhiawan menyebut kasus ini masih dalam penyelidikan oleh Polda Metro Jaya.
Kapolda menyampaikan dari informasi yang diterimanya,
Brigadir RAT meninggalkan Manado sejak 10 Maret 2024.
Seorang polisi dari Satlantas Polresta Manado, Sulawesi Utara ditemukan tewas di dalam mobil.
Di kawasan perumahan Mampang Prapatan 4, Jakarta Selatan.
Dalam rekaman kamera pemantau, korban sebelumnya berada di dalam mobil warna hitam.
Tiba-tiba mobil hitam berbelok kanan pelan, menabrak mobil lainnya yang terparkir di dalam rumah.
Oleh penghuni rumah, anggota polisi itu ditemukan tewas di dalam mobil.
Suami saya memang nggak ada, kebetulan saya lagi di rumah depan, saya memang sempat dengar.
Cuman saya setelah kejadian itu baru tahu.
Oh, tabrakannya berarti yang kedengaran.
Untuk memastikan peristiwa yang terjadi,
Keluarga korban pun mendatangi lokasi kejadian di Mampang Prapatan 4, Jakarta.
Dan Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk melihat kondisi jenazah. Tim Liputan Kompas TV.